Teka-teki kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon tengah memasuki babak baru.
Terbaru, polisi merilis daftar pencarian orang atau DPO, yakni Pegi Setiawan yang sudah ditangkap.
Sekaligus tidak ada DPO lainnya.
Padahal sebelumnya Polda Jawa Barat sempat merilis 3 DPO dengan ciri-ciri fisik meski tanpa foto.
Jadi perlu saya tegaskan di sini rekan-rekan bahwa tersangka semua bukan 11 tapi 9.
Untuk itulah kami selama ini meyakinkan bahwa lima keterangan berbeda dari tersangka itu ada yang menerangkan tiga.
Ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam, ternyata dua nama yang disebutkan selama ini itu hanya asal sebut.
Sementara kuasa hukum Vina mempertanyakan penghapusan DPO kasus pembunuhan Vina Eky.
Kuasa hukum Vina menyebut polisi harus bisa menjelaskan siapa yang bertanggung jawab atas kematian Vina.
Yang paling bertanggung jawab atas kematian Vina dan Eki.
Kalau dua DPO itu dihilangkan.
Apakah serta-merta kami selaku kuasa hukum percaya begitu saja?
Ini tentunya yang harusnya bekerja adalah.
Betul. Sudah tahu kan?
Kami tahunya yang berdasarkan keputusan itu ada dua nama lagi.
Pelaku Pegi Setiawan alias Perong membantah terlibat dalam kematian Vina dan Eki.
Pegi menyebut dirinya bukan pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Pegi juga sempat beberapa kali menggelengkan kepala saat polisi menyampaikan keterlibatan dirinya.
Saya tidak pernah melakukan hubungan itu.
Kini publik pun menanti kebenaran fakta kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Tim Liputan Kompas TV.
Saudara, polisi mengungkap bahwa pelaku pembunuhan Vina adalah 9 orang, bukan 11 orang.
Pelaku terakhir yang ditangkap dan menjadi DPO ialah Peggy Setiawan alias Perong.
Namun yang kemudian menjadi sorotan adalah menyoal inkonsistensi polisi soal jumlah pelaku pembunuhan Vina Eki.
Yang sebelumnya 3 DPO menjadi hanya 1 DPO.
Pegi Setiawan alias Perong ini memang betul otak pembunuhan.
Kita akan membahasnya di pagi hari ini bersama dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir melalui sambungan Zoom.
Kemudian juga ada pakar hukum pidana Universitas Jenderal Sudirman,
Selanjutnya juga ada kuasa hukum dari keluarga korban Vina.
Yakni ada Mbak Putri Maya Rumanti.
Nanti akan bergabung menyusul Mbak Putri.
Saya tapi ingin ke Kompolnas dulu.
Kompolnas ini kan pasti menyoroti betul ya.
Termasuk juga publik yang memberikan atensi begitu besar.
Kemarin ini yang kemudian menjadi sorotan adalah.
Polisi merilis dari 3 DPO.
Kemudian berubah lagi menjadi hanya satu DPO begitu.
Pak Yusuf, ini bagaimana Kompolnas nanti akan mengkonfirmasi soal ini?
Kita jadi bertanya-tanya ini bagaimana ini?
Jadi kemarin dari penyidik menjelaskan alasannya.
Tentu kami sebagai pengawas menjadikan catatan untuk.
Dimintakan klarifikasi, mudah mudahan besok kami sudah bisa bertemu di Polda.
Bertemu penyidik melalui pengawasan internal Inspektorat Pengawasan Daerah.
Dugaan kami ada perbedaan yang sudah dirilis DPO.
Kalau rilis 3 DPO yang lalu kan memang itu cukup jelas.
Putusan pengadilan ya, itu cukup jelas.
Nah, sehingga ketika ada desakan kasusnya viral.
Jadi pihak penyidik Polda Jabar ya responsif.
Bergerak cepat menetapkan sebagai DPO dan dicari.
Jadi kita lihat memang pada waktu itu responsif.
Nah, yang kedua setelah kita lihat kemarin.
Meskipun ditangkap Peggy dan kronologinya pencariannya dipaparkan cukup jelas.
Secara garis besar oleh Kabid Humas kemarin.
Sementara Peggy sendiri kan memberikan pengakuan ini fitnah.
Ini pasti hambatan untuk mengkonfirmasi dua DPO lainnya. Hanya kami juga bertanya-tanya mengapa.
Tanyakan nanti apa. Walaupun demikian, pasti ya apa yang akan dilakukan terhadap Peggy.
Yang itu tidak mengaku, barangkali itu sebagaimana nanti bisa dijelaskan Prof Ibnu.
Tersangka itu kan keterangannya itu kan paling akhir.
Oleh karena itu pembuktiannya ini ya tentu bisa benar benar.
Sebagaimana di dalam ajas hukum pidana in criminalibus probationes beden.
Bukti itu harus lebih terang dari cahaya.

Oleh karena itu, tidak hanya didasarkan pada pengakuan tersangka.
Tapi bukti bukti yang mengarah seterang cahaya itu kami dorong.
Bahwa nantinya apabila memang dimungkinkan kembali memang ada dua DPO itu.
Ya, benar benar dibuktikan berdasarkan pendekatan scientific crime investigation.
Kemampuan investigasi ilmiah yang dimiliki oleh Polri sendiri.
Itu kita dorong tidak langsung cepat cepat menyimpulkan dua dpu tidak ada lagi.
Berarti besok Kompolnas akan ke Polda Jawa Barat untuk kemudian mengkonfirmasi perihal mungkin DPO.
Yang dari tiga kemudian menjadi hanya satu begitu Peggy terakhir kepada para penyidik.
Penyidik yang saat ini mengusut menyidik kasus ini, termasuk juga penyidik yang sebelumnya 8 tahun lalu juga menyidik kasus ini.
Iya, kalau penyidikan yang sebelumnya kan memang ada kelemahan kelemahan.
Di antaranya ada barang bukti sperma di tubuh korban, kamera CCTV yang itu tidak terlihat bagaimana.
Barang bukti itu. Itu kan dua hal kelemahan bagaimana selanjutnya di dalam proses penyidikan.
Itu sudah berbeda pada penyidiknya saat ini.
Apakah penyidikan yang dilakukan pada saat ini yang sebelumnya merilis 3 DPO, kemudian menghapusnya.
Ini apakah bagian dari koreksi proses penyidikan yang telah dilakukan sebelumnya yang itu memang.
Berdasarkan putusan pengadilan cukup jelas ada tiga nama yang dimaksud dalam DPO. Apakah ini mengkoreksi berdasarkan bukti-bukti?
Yang didalami kembali melalui 7 terpidana dengan mengkonfirmasi Peggy yang telah ditangkap itu.
Itu yang kita ingin pastikan. Mudah-mudahan kami besok lancar bertemu dengan penyidik melalui pengawasan daerah Polda Jabar.
Oke, ini kan jadinya kan kita timbul keraguan ya, wajar lah.
Misalkan publik kemudian timbul keraguan sudah 8 tahun berlalu, kemudian baru beberapa pekan belakangan ini.
Kemudian Pegi alias Perong ini kemudian ditangkap dengan lokasinya di Bandung, Jawa Barat, tidak jauh bahkan dari Cirebon.
Kemudian dihadirkan kemarin yang disebut-sebut merupakan otak dari pembunuhan Vina dan juga Eki.
Kemudian Peggy mengatakan saya bukan pembunuhnya, kemudian saya rela mati dan segala macam.
Termasuk juga salah satunya adalah DPO tadi yang sudah saya sebutkan, tadinya ada 3, kemudian hanya satu begitu, 2 ini fiktif.
Kemudian ada tudingan kemudian Polda Jawa Barat ini disebut inkonsisten. Respon Anda, Kompolnas?
Ya itu nanti kita lihat, kami belum bisa memberikan penilaian.
Kita akan mendengarkan klarifikasi dari Polda Jabar, alasan yang paling penting menjadikan dua DPO lainnya itu memang benar-benar tidak ada.
Atau ini sementara. Mudah mudahan ya berdasarkan bukti bukti yang dikumpulkan dari proses penyidikan.
Tiga DPO itu dicari dan hingga ditangkapnya Pegi alias Perong ini belum bisa benar benar kuat menyimpulkan tidak ada DPO lain.
Atau kita masih menduga jangan-jangan dua DPO yang dimaksud ini memang yang diyakini oleh para kuasa hukum terpidana itu.
Yang meragukan tiga tersangka lain itu malah sama sekali tidak ada.
Ini yang akan kita lihat besok.
Sudah bergabung dengan studio, Mbak Putri.
Kuasa hukum dari keluarga Vina?
Oke, baik, tampaknya masih belum bergabung, Mbak Putri.
Oke, Mbak Putri ini kan kalau kita lihat kemarin menjadi sorotan ya, Peggy alias Perong ini betul-betul menggelengkan kepala gesturnya.
Pada saat polisi melakukan rilis, kemudian juga sempat mengatakan kepada wartawan, saya bukan pembunuhnya, saya rela mati, bahkan saya tidak melakukan itu.
Langkah nantinya yang akan dilakukan oleh kuasa hukum dari keluarga Vina, Mbak Putri?
Iya, terima kasih Mbak. Selamat pagi semuanya.
Perihal, memang kemarin saya dan tim berada di Polda Jabar. Dan memang kami menyaksikan langsung perihal Peggy yang menggeleng-gelengkan kepala dan mengatakan bahwa dia tidak bersalah.
Tentunya kami sebagai kuasa hukum kembali menyerahkan segala sesuatu.
Semua perihal pemeriksaan dan pembuktian itu kepada Polda Jabar.
Kami pasti akan mendukung segala sesuatu apa saja yang bisa mendukung pembuktian tersebut.
Karena saat ini pun kami belum bisa terkonfirmasi dengan penyidik, Mbak. Jadi apa dasarnya, apa penyebabnya, apa saja yang membuktikan bahwa Peggy ini adalah pelaku utamanya.
Jadi kami tidak bisa berbicara banyak dulu begitu, Mbak.
Jadi sampai saat ini belum terhubung dengan penyidik ya, karena tapi ada rasa kekecewaan yang terjadi nggak sih ketika dari 3 DPO Peggy ditangkap?
Kemudian dua DPO dikoreksi mengatakan fiktif dan segala macam dari kuasa hukum sendiri dan keluarga Vina. Bagaimana ini?
Iya, tentunya terhadap pernyataan penyidik itu terlalu cepat menurut kami, Mbak, sangat terlalu cepat gitu.
Ya tentunya kami merasa kecewa, sangat kecewa sekali gitu.
Kenapa Polda Jabar tidak lebih dulu meneliti apakah benar, apakah percaya hanya dari keterangan.
Yang sesingkat ini, apakah tidak mencoba mencari bukti-bukti lain dulu? Karena kan ini sudah lama, saya yakin ini pasti penyidiknya juga mungkin sudah lupa, Mbak.
Cuma kan kita beracuan pada putusan yang di dalam putusan itu jelas tertulis bahwa ada tiga nama dan ada peranan masing-masing.
Tentunya pernyataan tersebut itu kan keluar dari mulut para terdakwa.
Ya kan, diambil keterangannya bersaksi di hadapan majelis hakim.
Dengan alat bukti, dengan keterangan saksi lainnya gitu.
Nah, apakah semudah ini kepolisian menyimpulkan bahwa itu tidak ada?
Sementara kita sedang benar benar mencoba untuk membangun kepercayaan masyarakat terhadap kinerja Polri.
Jangankan mau mempercaya institusi lagi.
Percaya Peggy ini adalah pelaku utamanya pun masyarakat sudah tidak percaya begitu, Mbak.
Kami sendiri pun diserang oleh netizen gitu.
Apa percaya Mbak Putri gini dan Pak Hotman?
Karena kami belum sama sekali diberikan informasi yang jelas.
Apa saja yang menguatkan Peggy ini sebagai pelaku.
Perihal Peggy ya kami berserah kembalilah kepada Polda.
Kami menyerahkan segala sesuatunya.
Kalau memang Peggy ini adalah pelaku ya kita harus menerima.
Masyarakat Indonesia juga harus menerima gitu.
Tapi perihal dua nama yang dihilangkan tersebut.
Pak Yusuf menyampaikan harus benar benar kita teliti dan kita kaji.
Apakah benar pernyataan itu keluar dari mulut para terpidana dikarenakan sesuatu hal?
Kenapa kok bisa berubah keterangannya di saat persidangan?
Ataukah ada faktor X juga yang kemudian harus diselidiki juga tampaknya, Mbak Putri ya?
Sekarang kan asumsi yang tercipta di tengah masyarakat.
Itu kan ada hal-hal yang menggiring opini kepada seseorang.
Atau kepada salah satu pihak.
Nah, kami kan di sini sebagai kuasa hukum tentunya.
Agar konsentrasi para penyidik itu tidak terpecah dengan suara suara sumir di belakang gitu kan.
Nah, tapi ketika kemarin.
Polda menyatakan tidak ada DPO alias hanya satu DPO.
Kasus 8 tahunnya aja belum selesai.
Terus penetapan tersangkanya aja belum jelas.
Apa saja baru diumumkan kemarin?
Ini yang harus benar-benar kita jeli dalam memberikan informasi di tengah masyarakat ini.
Prof Ibnu, ini kan kalau kita lihat ya kemarin yang kemudian menjadi sorotan adalah justru.
Polda merilis mengkoreksi dari 3 DPO menjadi hanya satu.
Termasuk juga yang menjadi sorotan adalah keterangan dari Peggy alias Perong ini yang
Lihat sendiri bahwa dia tidak mengakui kalau memang dia yang membunuh, bahkan dia rela mati.
Apa yang bisa Anda baca dari ini, dari sisi hukum ini?
Ya, gini Mbak, jadi dalam suatu sistem peradilan pidana.
Itu memang yang paling berat adalah di pra-adjudikasi.
Praadjudikasi. Praadjudikasi itu artinya di pemeriksaan pendahuluan. Bahkan pemeriksaan pendahuluan itu sebagai pintu gerbang.
Dari kasus ini tampaknya carut marut sejak awal, Mbak.
Kalau kita lihat dulu konon katanya kecelakaan.
Kemudian rilis dari Polres 11.
Nah, pertanyaan ini saya kira memang suatu yang harus dijawab oleh Polda Jabar ya.
Karena apa? Penentuan tersangka itu bukan suatu yang mudah.
Sudah dalam artian seseorang berdasarkan bukti yang patut untuk diduga sebagai pelaku.
Artinya ketika itu sudah menentukan siapa siapa.
Kedua, data dukung yang ada di tadi di pengadilan pun juga menyebutkan 11.
Artinya secara normatif tertulis itu adalah.
Nah, sekarang pertanyaannya kenapa hanya 10, kenapa hanya 9?
Mudah mudahan kalau menurut saya, karena ini juga bagian dari suatu pembuktian di praadjudikasi itu masih ongoing proses.
Mudah-mudahan penentuan satu itu sementara.
Nanti yang dua itu bisa muncul di dalam suatu persidangan, Mbak.
Karena dalam suatu pembuktian itu bisa dilengkapi pada waktu pemeriksaan di praadjudikasi.
Juga bisa pengungkapan di persidangan.
Artinya Peggy jangan sampai mau menjadikan apa ya?
Katakan semuanya untuk bahwa pelakunya itu ABC.
Karena ingat, dalam suatu pembuktian keterangan tersangka itu asasnya adalah asas non incrimination, Mbak.
Suatu keterangan yang hanya untuk dirinya sendiri.
Makanya kalau kita lihat bukti keterangan tersangka, keterangan terdakwa itu tidak bernilai.
Karena bicara hukum adalah bicara bukti.
Oleh karena itu kita tunggu.
Yang dua ini saya kira kok sementara.
Tapi kalau diputuskan 9 terlalu prematur.
Karena pembuktian sejak awal kayaknya carut marut.
Mudah mudahan ke depannya demi kepastian hukum yang dua itu ketemu di dalam pengungkapan suatu pembuktian.
Di persidangan pun juga nanti kejelian penuntut umum, kejelian penasihat hukum, kejelian hakim akan menguak siapa sebetulnya yang dua DPO tadi.
Jadi hanya bisa dibuktikan ketika di pengadilan.
Tidak bisa kemudian Kompolnas besok ini kan menggali dari para penyidik.
Ini kok bisa dari 3 DPO jadi cuma satu DPO dan satunya ini sudah ditangkap, duanya dikoreksi begitu?
Makanya penentuan 9 tambah 1 itu kok tidak konsisten.
Dengan bukti awal dan bukti bukti di dalam dokumen.
Kenapa tidak dikatakan sementara dulu kan itu loh.
Pada titik tertentu tidak ditemukan itu baru.
Jangan terburu buru menentukan satu, hanya satu.
Ini yang kita sayangkan dalam suatu pengungkapan perkara.
Karena pokok perkara ini tidak hanya disidik, diprajudikasi.
Nanti akan jadi masalah ketika di pembuktian persidangan ternyata dua itu ketemu.
Kalau melihat data sejak awal, iya.
Kan dulu kalau kita lihat YouTube-nya kan Polres tanggal 11.
11 gitu, Mbak. Sehingga sampai kemudian di putusan juga disebutkan 11.
Inilah saya kira menjadikan problem tersendiri.
Carut marut penyelesaian dalam kasus pembunuhan.
Sehingga menurut saya penentuan tambah saya itu menurut saya.
Kalau finish berkembang nanti di persidangan, wah repot nanti pengungkapan suatu perkara selanjutnya.
Berarti ini benar-benar harus di apa ya?
Kalau memang Peggy harus membuktikan dan kuasa hukumnya harus benar-benar bisa membuktikan bahwa
Dia bukanlah orang otak dari pembunuhan Eki dan juga Vina, begitu ya?
Termasuk juga membuktikan dua DPO ini sebenarnya ada atau tidak begitu.
Ya, karena ini kan ya dalam konteks hukum kan pasal 55 penyertaan.
Yang membantu sudah kemarin sudah diputus bebas.
Oleh karena ini harus direkonstruksi ulang.
Baik pelaku, baik keluarga pelaku yang untuk menginformasikan awal.
Bukan para pelaku yang sudah dipidana loh, itu sudah selesai.
Tapi dalam pengungkapan ini kayaknya Polda Jabar harus lebih luas.
Keadaan pada waktu dulu dibuka kembali.
Sehingga jangan sampai penentuan satu seorang ini menjadikan sesuatu yang nanti bermasalah di kemudian hari.
Ini suatu taruhan yang luar biasa ketika hanya menentukan satu padahal dokumen dokumen menyatakan tiga.
Oh ya pasti, rekonstruksi ulang.
Terutama terhadap yang sudah dipidana dan yang mau akan dilakukan suatu pemeriksaan di tingkat penyidikan tadi.
Termasuk juga memeriksa dari keluarga, tidak hanya dari keluarga Vina, tapi juga keluarga Eki ya? Ya iya.
Iya, karena kalau kita hanya pada para tersangka cukup itu, kita harus melebar.
Karena di dalam suatu teori pengungkapan perkara itu ada namanya teori.
Ada apa namanya penegak obyek, subyek, ada TKP, ada barang bukti.
TKP barang bukti itu untuk menentukan tersangka, kalau kita dalam bukunya Erick Melihat, itu sulit.
Sehingga perlu ada suatu perluasan perluasan. Sebetulnya siapa yang tersangka?
Nah, konteks inilah tampaknya dalam pengungkapan tersangka itu agak sulit.
Karena sejak awal memang bermasalah dalam penentuan perkara.
Sejak awal bermasalah kaitannya penentuan dan akhirnya sampai sekarang bermasalah.
Ini yang kita takutkan dalam suatu penentuan tersangka.
Di dalam kriminalisasi pengungkapan perkara itu terjadi dalam teori-teori pengungkapan suatu perkara.
Termasuk juga ini yang cukup mengejutkan adalah.
Pernyataan dari Pegi alias Perong pada saat konferensi pers atau keterangan resmi di Polda Jawa Barat kemarin.
Yang mengatakan bahwa seharusnya kan memang kalau memang dia betul-betul pelakunya biasanya dia tertunduk.
Dia merasa malu atau lemas.
Begitu kan. Ini justru kebalikannya, apa yang kemudian bisa dibaca dari keterangan Pegi alias Perong ini?
Jangan dijawab dulu Prof Hipnu, tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami dalam Sapa Indonesia Pagi.
Saudara masih membahas soal pengusutan kasus pembunuhan dari Vina dan juga Eki.
Setelah kemarin Polda Jawa Barat ini merilis ada satu pelaku yakni Pegi alias Perong.
Yang merupakan berperan otak pembunuhan dari pembunuhan Vina dan juga Eki.
Kemudian juga ada Prof. Hipnu.
Kemudian juga dari kuasa hukum keluarga Vina ada Mbak Putri.
Melanjutkan pertanyaan saya tadi, Prof Hipnu.
Kalau kita melihat kan seharusnya juga yang dimintai keterangan secara intensif juga kan untuk mengungkap kasus ini secara terang benderang adalah keluarga dari Eki.
Karena kan kalau tidak salah keluarga dari Eki adalah yang pertama kali melaporkan kasus ini ya.
Ya, jadi memang sekarang kan gini.
Di dalam penguapan perkara kemarin sudah dalam pihak pihak para tersangka gitu kan.
Sekarang dalam mengungkap yang lebih luas, karena ada suatu permasalahan dalam penentuan tersangka ternyata ada yang belum jelas sehingga dikatakan DPO.
Maka di sini keluarga korban inti.
Keluarga korban inti juga harus memberikan suatu keterangan kepada penyidik.
Kedua, yang perlu lagi menurut saya, ide pada waktu itu.
Pada waktu itu adanya suatu pembunuh perkosaan kok ada ide sebagai bentuk kecelakaan universitas itu siapa yang memberikan saran?
Karena sejak awal kan ingin mengaburkan yang tadinya pembunuh berencana kecelakaan lalu lintas.
Nah, itu yang jangan hanya pada sekarang.
Karena ini suatu masalah yang cukup pelik ya.
Yang saya tanda petik kok ada hal-hal yang ada ditutupi kan gitu loh, Pak.
Sehingga sampai terpaksa dari 11 menjadi 8, 8 menjadi 9.
Kan itu, padahal dokumen dokumen sudah begitu jelas.
Nah, di sinilah saya kira Polda Jabar harus mengulik kembali.
Dari keluarga, semuanya diperiksa, apalagi rekayasa awal yang tadinya pembunuhan kok dari lalu lintas itu siapa ide dasarnya.
Nah, itu akan menjadikan suatu pembuktian pembuktian lebih baru lagi dalam suatu bunga perkara ini. Gitu.
Anda melihat ada yang ditutup-tutupi dari kasus ini 8 tahun yang lalu? Kalau
Kalau sekarang ya sudah kadung menjadi atensi.
Iya, ini kan sudah terbuka semua kan.
Seseorang sebagai subjek hukum yang tanda petik dihapuskan itu suatu luar biasa loh.
Aja taruhan juga luar biasa kalau memang betul betul tidak ada bukti.
Apakah pada waktu itu kurang teliti?
Oleh karena ini marilah kita dukung semua Polda Jabar untuk bisa menyelidiki kembali, mengungkap kembali.
Hari ini baru satu, tolong berikan kalimat sementara.
Karena namanya suatu penyidikan itu masih ongoing proses.
Oke, ada tanda tanya besar yang sampai saat ini harus dijawab oleh pihak kepolisian dari publik yang tentu saja bertanya-tanya soal kasus ini sebenarnya bagaimana ini ya.
Mbak Putri, masih mendengar suara Adisti di studio?
Oke, Mbak Putri, ini kan kalau dari keluarga Vina justru malah ayo dong apa ya?
Saya ingin ketemu penyidik, apa yang kemudian mendasari Pegi alias Perong ini benar-benar otak dari pembunuhan.
Tapi bagaimana kemudian kuasa hukum dari keluarga Vina juga berkoordinasi dengan keluarga Eki?
Kita kan juga melihat kan keluarga Eki ini kan memang yang pertama kali melapor ya.
Kalau kami mencoba menghubungi keluarga Eki sampai hari ini itu tidak ada, apa namanya, tidak ada jawaban.
Kami coba menelpon Pak Rudiana, mencoba membangun komunikasi, tapi tetap tidak ada jawaban begitu.
Sampai saat ini tidak ada pernah ada komunikasi berarti ya?
Sama kuasa hukum dari kuasa hukum Vina dan kuasa hukum Eki bagaimana?
Ini kemarin kan ada statement kuasa hukum dari keluarga Eki yang dulu juga mendampingi Vina.
Kemarin dia sempat berbicara bahwa status dia sebagai kuasa hukum itu belum dicabut.
Nah, namun kami sendiri bertanya kepada keluarga Vina, apakah memang masih, apakah ada surat kuasa yang ditandatangani saat itu terhadap kuasa hukum yang lain.
Terus mereka mengatakan tidak ada Mbak, karena semuanya urusannya Pak Rudiana begitu.
Jadi ya udah gitu, kami juga menanyakan surat, mereka tidak punya data apa pun begitu, Mbak.
Jadi sampai saat ini belum ada komunikasi yang terbuka juga ya dari keluarga Eki ya?
Bahkan dari ayah dari Eki ya.
Iya, iya, itu yang kita jadi aneh.
Ini kan kita sama sama mau membantu ya, bukan mau mencari membuat masalah.
Tapi kami butuh juga informasi keterangan apa saja sih yang saat itu dilakukan gitu.
Apa saja upaya dari Pak Rudiana? Kita
Kita tahu gitu bahwa beliau adalah seorang polisi.
Dan tidak ada larangan dalam perihal untuk melakukan penanganan.
Cuma kan kami mau juga meluruskan suara-suara di luar gitu agarnya tidak blunder lagi begitu.
Nah kalau ini kan beliau tidak muncul, ini menjadi pertanyaan besar juga mbak.
Apakah nanti juga akan bertemu dengan keluarga Eki dalam ini secara khusus ayah dari Eki?
Cukup jelas ya, kita menghormati apa yang dimaksud terkait dengan tidak ingin.
Kita lihat kan, kami tentu itu sangat memahami gitu. Yang bersangkutan juga dalam pantauan kami menyerahkan sepenuhnya kepada pihak penyidik ya, penyidik.
Nah, sementara ini kan penyidik yang Polda Jabar ini kan sebenarnya baru penyidik ini, penyidik baru, tim yang mengungkap kasus Subang yang sudah berhasil itu.
Jadi sekali lagi terkait dengan.
Sepakat dengan apa yang disampaikan Prof Ibnu tadi, kami berharap bahwa ini sementara gitu, sementara gitu.
Namun demikian, kami juga bisa menganggap bahwa dugaan kami ini adalah koreksi karena proses penyidikan sebelumnya hingga telah mendapatkan putusan pengadilan yang telah berkekuatan tetap itu tidak ada upaya PK sampai hari ini.
Memang proses penyidikannya itu kita sudah mencatatnya banyak kelemahan kelemahan.
Dari proses misalnya kecelakaan.
Kecelakaan itu sebenarnya memang itu wajar-wajar saja karena laporan pertama anggota polisi di polsek setempat yang menemukan ada mayat sesuai dengan laporan dari pihak masyarakat.
Nah, maka dibuat laporan ini kecelakaan.
Namun kan kemudian itu dilakukan penyelidikan.
Ketika dilakukan penyelidikan tentu sesuai dengan SOP ada surat perintah penyelidikan.
Ada surat tugas penyelidikan.
Terbitnya surat perintah penyelidikan, terbitnya surat tugas penyelidikan tentu ada laporan.
Nah, dalam hal ini dari pihak ayah daripada korban Eki tidak bisa menyimpulkan ini kecelakaan sehingga ini perlu dilakukan penyelidikan.
Nah, kemudianlah dalam proses selanjutnya dilakukanlah perburuan terhadap yang diduga kemudian ditangkap.
Nah, dalam proses inilah ada berada di Polresta.
Cirebon. Kemudian kan pada saat itu dilimpahkan berkasnya.
Penyidikannya dilakukan oleh Polda Jabar.
Kita tahu bahwa ada perubahan perubahan BAP yang dilakukan para terpidana saat itu, para tersangka saat itu.
Nah, proses penyidikan yang ada di Polresta Cirebon inilah yang kami mencatat beberapa kelemahan-kelemahan yang dua di antaranya itu tadi.
Terkait dengan bukti sperma di tubuh.
Korban, kamera CCTV yang tidak begitu jelas.
Ini kan kelemahan kelemahan yang pada waktu itu.
Ini terkait juga dengan tiga DPO yang dimaksud itu.
Keterangan keterangan yang sempat dicabut.
Nah, ini dalam proses perjalanan pada saat ini ketika Polda Jabar telah merilis 3 DPO, sekali lagi kami menduga berdasarkan apa yang telah diproses selama ini yang itu juga tertulis dalam putusan pengadilan.
Sehingga kita berharap bahwa besok.
Apa yang dirilis penyidik Polda Jabar ini harapannya sementara, walaupun demikian terkait dengan Peggy ini kan prosesnya harus berjalan.
Kita tidak tahu apakah ada upaya pra peradilan benar.
Tentu ini kan berkasnya harus segera lengkap dilimpahkan ke jaksa penuntut umum karena sudah tersangka.
Bagaimana nanti jaksa penuntut umum, apakah tugas jaksa penuntut umum yang lalu kami kira tidak lagi.
Ini nanti proses petunjuk petunjuknya ada seperti apa.
Apakah mempertanyakan dua DPO itu lagi? Ya, kita lihat.
Oke, Pak Yusuf, tadi kan Anda menyebutkan penyidik ini baru ya kan?
Penyidik ini baru yang menangani kasus ini, yang saat ini kan penyidiknya baru yang menangani juga kasus Subang.
Nah, bagaimana dengan penyidik yang lama yang kemudian dalam tanda kutip memberikan PR lah ya.
Sampai 8 tahun secara.
Waktu begitu, waktunya begitu lama begitu.
Hasil dari Propam sendiri penyelidikannya gimana?
Itu salah satu catatan catatan yang akan kami mintakan klarifikasi di Polda Jabar besok.
Karena sebelumnya ada aduan bagaimana proses yang ada di Propam.
Nah, dugaan kami kalau untuk penyidik di Polresta Cirebon kemungkinan masih ada.
Hanya penyidik di Polda Jabar pada waktu itu yang barangkali.
Bisa jadi sama sekali sudah tidak ada karena sudah dimutasi, pindah tugas dan sebagainya.
Nah, untuk dalam hal inilah kita akan melihat besok secara komprehensif proses perjalanan penyidikan di Polresta Cirebon.
Sampai dilimpahkan penyidikannya di Polda Jabar itu seperti apa.
Dalam proses itu ada pengaduan dari salah satu terpidana ke Propam terkait dengan unprosedural.
Disiplin atau pelanggaran kode etik, kita lihat bagaimana tindak lanjutnya.
Sementara ini yang akan kita tanyakan besok.
Bagaimana proses itu, nanti di situ kita bisa melihat apakah bisa dipahami atau tidak.
Kalau kita tidak bisa memahami, tentu kami akan memberikan masukan masukan penguatan.
Hanya sebelum kami ke sana, kami sekali lagi mendorong di dalam kasus ini tidak hanya berdasarkan pengakuan pengakuan.
Karena ini kasusnya sudah 8 tahun yang lalu.
Tertangkapnya Pg ini sesungguhnya bisa menemukan bukti baru atau semakin menjelaskan bagaimana kasus dugaan pemerkosaannya.
Siapa intelektual dadernya, itu harapan kita.
Anda sepakat, Prof Ibnu, dengan tertangkap Pegi ini bisa mengungkap sebenarnya kasus yang sebelumnya bisa dikatakan buram begitu ya?
Sampai akhirnya bisa terang benderang sampai saat ini.
Jadi pengungkapan perkara ini saya kira memang betul tidak hanya pengakuan.
Tapi bagaimana kalau dalam ilmu hukum itu dengan ilmu ilmu bantu.
Semua SDM kekuatan Polri dikeluarkan dalam penguapan.
Taruhan sekali dari 11, 8.
Kemudian hanya satu kan itu loh.
Perkaranya juga masih tanda petik waktu anak-anak kan itu.
Ini ya saya kira menjadikan PR sendiri.
Mudah mudahan dengan tertangkapnya Peggy ini akan memberikan kejelasan yang luar biasa.
Karena dalam teori triangle pengungkapan perkara itu bisa diperluas.
Karena diperluas tadi akan ditemukan bukti bukti baru.
Sebetulnya bagaimana peristiwa terjadi.
Walaupun buram bisa dijelaskan dengan teknologi digital forensik.
Jadi tidak ada kata yang bisa mengatakan.
Karena memang sekarang udah canggih begitu teknologi.
Bahkan CCTV yang Anda katakan buram bisa dijernihkan kembali begitu ya, Prof Ibnu ya.
Dan kita berharap tentu saja kepolisian bisa betul-betul memberikan keyakinan kepada publik yang sebenar-sebenarnya begitu ya.
Kalau tidak salah ada rencana dari kuasa hukum dari Peggy alias Perong ini.
Keluarga Peggy ini akan mengajukan pra-peradilan terhadap penetapan tersangka Peggy alias Perong ini.
Iya Mbak, maaf tadi habis komunikasi dengan Pak Hotman. Iya.
Ada rencana keluarga dari Pegi alias Perong dan kuasa hukumnya ini akan mengajukan pra-peradilan.
Terkait dengan penetapan tersangka dari Peggy ini?
Itu kan merupakan hak dari setiap tersangka, upaya hukum yang memang harus dilakukan.
Kalau memang ada keyakinan bahwa Peggy tidak salah.
Kalau kami kan pada prinsipnya mempercayai apa yang dihasilkan oleh kepolisian.
Tentunya kami juga tidak boleh melarang apa yang akan dilakukan oleh keluarga Peggy.
Dan kami sangat mendukung perihal tersebut, Mbak.
Karena kami juga tidak mau sampai ada salah tangkap.
Kami kan maunya pelaku yang sebenarnya yang tertangkap.
Bukan orang yang tidak melakukan yang ditangkap begitu.
Sejauh ini saya tidak melihat apa pun ya, Mas.
Kami masih meyakini lah hasil kinerja kepolisian, Mbak.
Apa yang ingin Anda sampaikan terkait dengan pengusutan kasus ini?
Dan langkah hukum apa yang kemudian akan ditempuh oleh keluarga dari Vina?
Tentunya Mbak, kami akan terus berdiskusi dengan Polda.
Melihat bukti bukti dan kemungkinan kemungkinan yang akan terjadi di kemudian hari.
Kalau memang tidak ada dua DPO tersebut.
Tentunya kami membutuhkan keterangan yang valid.
Yang valid berdasarkan keterangan dari siapa, faktanya bagaimana.
Ya kalau memang itu ada ya kita cari gitu.
Sama-sama kita cari bagaimana ini bisa ditemukan.
Tapi karena ini sudah menjadi produk hukum.
Dan sudah diberikan keterangan itu di saksi di persidangan.
Hingga majelis hakim meyakinkan ada dua lagi DPO.
Ya berarti kan ini harus benar-benar dengan keyakinan menyampaikan.
Bahwa kalau dugaan yang didapat saat ini, hasil dari penyelidikan saat ini.
Tidak ditemukan dua orang tersebut alias fiktif.
Bukan hanya untuk kami tetapi untuk publik.
Untuk masyarakat se-Indonesia gitu.
Kita juga terus mengawal bagaimana ujungnya dari kasus ini ya.
Tahun itu bukan waktu yang sebentar begitu ya.
Dan tentu saja ini menjadi PR besar dari kepolisian.
Untuk bisa benar-benar meyakinkan publik.
Dan memberikan rasa keadilan juga ya.
Baik bagi keluarga Vina, Eki, dan juga mungkin.
Dari para terpidana ataupun Peggy dan juga Perong begitu ya.
Terima kasih Mbak Putri telah bergabung bersama kami.
Kita tunggu informasinya besok ya di Polda Jawa Barat.